Ini ada kabar yang cukup lumayan menggembirakan karena mantan Presiden Habibie yang awalnya ini diberitakan sakit, sekarang ini berkunjung ke istana.
Oh, tahu-tahu muncul ke istana bersama dengan Presiden Jokowi begitu ya?
Iya. Nah, di hari Kamis 19 Januari Presiden Joko Widodo melakukan pertemuan dengan mantan Presiden RI ketiga B.J. Habibie.
Pertemuan yang berlangsung di Istana Merdeka itu menurut Menteri Sekretaris Negara Pratikno yang turut mendampingi Presiden.
Benar-benar dimanfaatkan oleh kepala negara.
Dan keduanya bertukar pandangan seputar kondisi sosial bangsa Indonesia mengenai Pancasila, pluralisme, dan toleransi.
B.J. Habibie juga menyampaikan Presiden memiliki modal besar untuk menjaga kehidupan yang toleran.